Memiliki keterbatasan fisik tidak menghalangi sepasang suami istri penyandang disabilitas untuk
Menjalankan jasa cuci mobil ke rumah di Bintaro, Tangerang Selatan. Sang suami Bayu dan istrinya.
Widya mendatangi ke rumah pengguna jasa dengan sepeda motor, lengkap dengan membawa peralatan.
Cuci mobil. Setibanya di rumah pengguna jasa, kedua pasangan ini langsung mencuci mobil baik bagian
Dalam dan luar dengan pemberian wax. Jasa cuci mobil ini bertarif Rp70.000. Ahmad Toma Pratama.
Salah satu pengguna jasa yang juga merupakan basis band Mocca, mengaku kagum dengan perjuangan yang
Diperlihatkan Bayu dan Widya. Mobil Mas Bayu ini seperti apa, Mas? Bisa diceritain? Jadi saya itu dapat info tentang Mas.
Bayu dan istrinya ini dari warga sekitar komplek lah sih. Saya cukup puas gitu, maksudnya.
Saya juga respect sama mereka berdua.
Dengan kondisi seperti itu dan masa COVID seperti ini, mereka nggak gentar, tetap hajar terus. Itu buat.
Saya sih itu sebuah semangat sih, keren buat Mas Bayu. Dalam mengambil pesanan cuci mobil, Widya yang
Mengambil peran karena wanita tunawicara ini bisa membaca dan membalas pesan. Sedangkan Bayu.
Yang tunarungu hanya bisa berkomunikasi menggunakan bahasa isyarat. Turnya, Tangerang, Banten.